Meski Ketua Umum Partai Nasdem menyebut posisi Nasdem peluangnya masih 50-50 untuk bergabung ke koalisi Prabowo Gibran.
Bagaimana peluang oposisi ke depan kita akan bahas bersama Hermawi Taslim, Sekjen Partai Nasdem.
Dan Ketua DPP PKB Luluk Nur Hamidah, bergabung juga peneliti ahli utama Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN Siti Zuhro.
Selamat malam, Bang Taslim, selamat malam.
Bu Lulu. Malam. Kita masih nunggu Bu Zuhro ya bergabung ya. Saya ke Bang Taslim dulu ya.
Bang Taslim, jadi kalau tadi Pak Bahlil sempat menyebut ada partai berwarna sejuk mau bergabung ke koalisi pemerintahan, itu Nasdem bukan yang dimaksud?
Saya nggak ngerti, tapi yang jelas Pak Bahlil kan bukan Nasdem.
Oke, tapi kalau artinya kemarin 50-50, sekarang persentasenya udah berubah belum?
Bulan buat kami untuk terus mengikuti dinamika kebangsaan ini.
Kami akan terus berdiskusi, berbicara dengan konstituen kami, berbicara dengan struktur kami yang ada 514 kabupaten kota.
Berbicara dengan 2.000 sekian anggota DPR tentang ke mana arah harus dituju.
Karena tanpa mereka kami bukan siapa-siapa, tanpa mereka kami tidak ada artinya.
Jadi biar saja ini mengalir.
Di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan kan sama sama punya kehormatan sendiri.
Sama-sama bisa memberi kontribusi bagi bangsa dan negara.
Jadi memikirkan apakah di dalam atau di luar pemerintah.
Terus terang bagi kami itu bukan prioritas sekarang.
Prioritas kami adalah bagaimana pengaduan pengaduan kami, gugatan gugatan kami di MK yang 28.
Ada 8 DPR RI, 20 kabupaten kota.
Kami tekuni dengan baik dan kami juga punya 12 pengacara di tim Amin.
Nasdem ada di dalamnya, kami akan fokus ke situ dulu.
Nanti setelah MK kita pikirkan lagi.
Tapi kami sekarang masih menimbang nimbang, masih melihat dinamika.
Masih melihat pemanfaatan mana yang lebih besar manfaatnya bagi bangsa dan negara.
Kalau Nasdem di luar atau di dalam. Demikian.
Artinya masih dipertimbangkan dan menunggu nanti hasil putusan MK.
Kalau itu versi Nasdem, Bang Taslim. Saya mau tanya ke Mbak Lulu, versinya PKB gimana, Mbak Lulu?
PKB masih anteng ada di koalisi perubahan atau sudah mulai manuver?
Ya, kalau kita cek medsosnya ketua umum kan bilangnya setia dengan jalan perubahan.
Tapi satu hal sih bahwa bagi PKB sendiri proses pemilu ini kan belum final ya.
Jadi belum sampai ada penetapan.
Nah, apalagi kemudian kita juga punya beberapa sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Jadi proses hukum ini tetap berjalan dan kita juga akan menunggu hasilnya.
Dan saya kira itu jauh lebih fair.
Dan yang kedua, PKB sendiri masih menjadi bagian dari koalisi pemerintahan yang ada.
Jadi menurut saya kita masih cukup waktu untuk tidak kemudian terlalu buru-buru membahas itu.
Karena bagi kita ini belum selesai nih yang pertama.
Pemilu dan kemudian sengketa yang terkait dengan pemilu.
Nah, saya kira kita tentu tetap akan menghormati apa pun nanti keputusan yang ada di Mahkamah Konstitusi.
Itu satu hal dan itu berarti kan tidak mungkin hari ini.
Jadi kita masih punya beberapa pekan ke depan.
Dan yang kedua, kita juga akan menuntaskan kerja-kerja kita sebagai bagian dari pemerintahan koalisi yang ada.
Hingga sampai di bulan Oktober yang akan datang.
Dan sebelum pemerintahan yang baru.
Jadi saya kira kita memberikan semua ruang untuk bisa urun rembuk ya.
Bagi kepentingan terbaik Indonesia.
Dan tentu PKB seperti juga Nasdem akan punya mekanisme bagaimana organisasi partai ini membuat keputusan.
Jadi ini bukan hanya keputusan satu pihak.
Di DPP PKB tentu ini juga akan menjaring baik itu masukan dari DPW, kemudian DPC, dan bahkan saya kira.
PKB tidak akan meninggalkan konsultasi kepada kiai-kiai utama yang itu memang jadi rujukan kita gitu.
Mbak Lulu, kalau yang sebelah nih Bang Taslim kan ketumnya udah ketemu kemarin bersama dengan Pak Prabowo.
Kalau PKB kapan kira-kira ketemu Pak Prabowo?

Jadi saya kira agak berbeda kalau Pak Surya Paloh memang sebagai ketua umum partai, tetapi Cak Imin tidak bisa dilepaskan.
Sebagai calon wakil presiden yang sekarang juga masih menempuh jalan agar hak hak konstitusionalnya dan keadilannya itu masih bisa didapatkan melalui Mahkamah Konstitusi.
Jadi saya kira itu agak berbeda lah ya.
Baik, Mbak Lulu. Saya ke Bu Zuhro ya.
Bu Zoro, jadi kalau melihat Bang Taslim bilang masih bersama perubahan, sama seperti Mbak Lulu.
Apakah kemudian romantisme perubahan ini masih akan awet sampai akhir atau nanti mereka akan pecah sendiri setelah putusan MK keluar?
Itu yang mulai diragukan ya kalau menurut saya.
Mulai diragukan oleh publik dan mulai dipertanyakan gitu.
Tidak hanya diragukan, dipertanyakan terus diragukan.
Apakah ketika Nasdem, ya, Partai Nasdem mengatakan menerima hasil dari yang diumumkan KPU.
Lalu diikuti oleh silaturahmi.
Politik yang dilakukan oleh Pak Prabowo mengunjungi kantor Nasdem waktu itu, kemarin itu.
Itu apakah sinyal bahwa ini sebetulnya pintu masuk bubarnya gitu ya.
Arah awal bubarnya koalisi perubahan.
Sehingga tinggallah PKB dan PKS. Ya.
Terus muncul di publik juga bahwa setelah Partai Nasdem tidak tertutup.
Jadi seolah-olah publik itu sudah harap-harap cemas.
Jangan-jangan memang koalisi perubahan ini sudah kocar kacir, sudah bubar kan gitu.
Karena terjemahannya sangat politik ya tentunya gitu.
Tapi katanya masih solid kok, Bu Zuhro.
Jadi sesuai dengan langkah awal yang disampaikan kepada masyarakat.
Kalau menurut saya soliditasnya itu.
Demi juga membangun demokrasi.
Jadi bukan semata-mata untuk katakan pamer gitu ya.
Tapi tentu ada concern gitu ya.
Perhatian khusus terhadap bagaimana nasib demokrasi pemilu kita ke depan.
Kalau tidak diperbaiki dari sekarang.
Oleh karena itu saya setuju Mbak Lulu mengatakan tadi itu.
Bahwa hormati tahapan untuk menyelesaikan.
Katakan gitu ya.
Permasalahan yang dianggap pelanggaran.
Baik terhadap peraturan maupun terhadap etika.
Yang sekarang ini sudah diproses di Mahkamah Konstitusi.
Jadi menurut saya itu yang harus difokuskan.
Boleh kalau memang diakui tidak hanya oleh paslon 1 dan paslon 3.
Tapi juga kampus kampus gitu ya.
Society secara luas juga mengatakan hal yang sama.
Jadi menurut saya itu yang harus diberikan solusinya.
Supaya nanti pilkada yang akan digelar.
Di November tahun ini juga itu.
Tidak mengulangi hal yang sama.
Dalam arti banyaknya pelanggaran pelanggaran.
Bang Taslim, tadi kan Anda sempat menyampaikan.
Mengawal sampai kemudian putusan MK itu selesai.
Apa yang akan terjadi setelah putusan MK itu selesai?
Kira-kira arah perahunya Nasdem akan berlayar di mana?
Ya, putusan MK itu kan 2 bulanan ini.
Kita masih punya waktu sampai Oktober.
Kami terus mengikuti dinamika ini.
Sampai pada saatnya nanti kami menentukan sikap.
Sekarang misalnya kami belum tahu pasti jumlah kursi kami untuk DPR RI berapa.
Kami belum tahu kursi kami DPRD provinsi dan kabupaten tepatnya berapa.
Belum lagi dinamika dinamika kebangsaan yang lain.
Tapi intinya bagi kami di dalam atau di luar pemerintahan.
Baru 10 tahun di Indonesia ini.
Sama mulianya, akan ada peran masing-masing.
Jadi kami bersiap untuk dua opsi itu.
Kalau kursi pileknya tadi Abang bilang belum tahu.
Tapi kalau kursi menteri yang ditawarin Pak Prabowo udah tahu belum?
Lebih tidak tahu lagi dan tidak ada penawaran. Kita bicara.
Ketika Pak Surya bicara dengan Pak Prabowo di penthouse itu saya ada.
Inti pembicaraan itu 45 menit lebih didominasi oleh bagaimana para elit Indonesia ini lebih menguatkan persatuan.
Artinya jangan rakyat disuruh bersatu terus.
Bersatu artinya berkoalisi ya, Bang Taslim?
Bersatu itu bersatu dalam semangat kebangsaan.
Nah, semangat kebangsaan seperti apa yang dimiliki PKB nih, Mbak Lulu?
Gabung sama koalisi pemerintahnya Pak Prabowo.
Berarti kalau cawapres harusnya mungkin dapat porsi yang lebih besar tawaran menterinya.
Kalau yang saya maksudkan posisi ketum kita cawapres itu artinya.
Di belakang ketum kita itu ada lebih kurang.
Ada 40 juta lebih orang yang memiliki harapan.
Yang mereka percaya kepada agenda perubahan.
Dan mereka juga memiliki catatan bahwa pemilu ini memang harus yang diluruskan.
Nah, menurut saya ini yang menjadi agenda kita.
Belum lagi, mohon maaf nih, misalnya ada begitu banyak aspirasi yang memang dititipkan kepada PKB.
Di luar jalur Mahkamah Konstitusi ada misalnya aspirasi yang terkait hak angket.
Nah, ini juga menurut saya perlu untuk mendapatkan respon.
Dan tidak mungkin kalau kemudian ini juga akan kita dinai.
Karena ini bagian dari sebuah proses untuk memperbaiki kualitas demokrasi kita.
Dan berkali-kali ketum kami, Caimin yang sekaligus juga cawapres itu.
Kita punya concern demokrasi kita harus lebih baik.
Karena pemilu yang akan datang yang paling terdekat itu pilkada itu 200.
Kita nggak ingin mengulangin katakanlah misalnya kecurangan yang sangat brutal.
Dan itu pasti akan menjadi kerugian yang sangat besar bagi bangsa Indonesia.
Jadi Bu Zuhro kalau dikatakan gini.
Pak Prabowo sempat menyatakan akan merangkul semua pihak.
Artinya kan mungkin saja diprediksi akan terjadi seperti Pak Jokowi periode kedua.
Artinya akan banyak partai yang berkoalisi.
Mungkin saja tersisa satu atau bahkan mungkin semuanya ikut berkoalisi.
Lalu seperti apa kemudian menjaga iklim demokrasi yang seharusnya?
Mungkin nih PKB sama Nasdem sekarang kan memang masih belum deal ya mau ke mana.
Politik nggak ada yang pasti, Bu Zuro.
Memang tidak dalam politik itu tidak ada yang absolut ya mbak ya.
Jadi dalam politik itu selalu ada opsi-opsi, ada kemungkinan ya.
Jadi kita membaca arahnya.
Arahnya sejak awal memang ada keinginan besar tentunya gitu.
Waktu itu sudah disampaikan oleh PAN ya.
Partai Amanat Nasional waktu itu untuk terjadinya koalisi besar.
Tapi terus tidak terjadi karena.
Terbangun tiga koalisi gitu ya.
Nah, setelah pemilu koalisi besar itu muncul kembali.
Maka akan dibangun koalisi besar gitu ya.
Dengan tentunya atas nama kebangsaan atau persatuan Indonesia dan sebagainya gitu ya.
Nah, kalau itu yang terbangun, terbentuk gitu ya.
Hampir tidak menyisakan partai yang bisa melakukan oposisi di DPR.
Seperti yang sudah-sudah hanya Pak PKS gitu ya.
Nah, ini konsekuensi logisnya.
Maka yang terbangun adalah executive heavy.
Maka semua kebijakan kebijakan yang diusulkan pemerintah itu lolos begitu saja.
Maka ini tidak sehat tentunya untuk demokrasi.
Tapi kalau menurut saya ini bisa lebih jauh dari sekedar koalisi besar.
Yaitu kita tidak lagi menjalankan sistem demokrasi bahkan gitu ya.
Jadi lebih ke sistem otoritarianisme nantinya itu.
Di mana kekuasaan sangat tersentral di pemerintah pusat.
Nah, ini yang pastinya arahnya akan ke sana.
Kalau kita sejak awal tidak berkomitmen seperti yang disampaikan Mbak Lulu tadi itu.
Bahwa ada pemikiran yang dalam.
Saya yakin politisi itu tidak
Jadi ada politisi, elit politik yang punya idealisme.
Ada pro terhadap bagaimana membangun negara bangsa ini.
Melalui demokrasi yang berkualitas kan itu.
Jadi Bu Zuhro, menurut Anda selain kemungkinan PDIP, siapa saja, partai mana saja yang menurut Anda berpeluang jadi oposisi?
Nasdem, PKB akan stay jadi gimana?
Kalau berdasarkan empirik selama ini ya.
Di oposisi itu ya memang PDIP ya.
Dan juga menurut saya sudah teruji kemarin itu adalah PKS gitu kan.
Dan itu lah, apakah kali ini PKB itu ya menunjukkan komitmennya untuk menghadirkan satu mekanisme check and balances antara eksekutif dan legislatif itu.
Nah, kalau itu halnya menurut saya masih cukup.
Jadi fraksi pendukung pemerintah yang paralel antara di kabinet dengan yang ada di DPR.
Dan juga nanti fraksi yang quote unquote oposisi.
Intinya kita nantikan nanti setelah putusan MK, apakah kemudian nanti narasinya akan berubah.
Kita akan wawancara lagi nanti sama Mbak Lulu juga sama Bang Taslim.
Terima kasih sudah bergabung di Sapa Indonesia Malam.